Piala Dunia sudah berlangsung sepekan terakhir dan terus saja memberi kejutan mulai dari Arab Saudi yang mengalahkan Argentina, Jepang mengalahkan Jerman, hingga Iran membantai Wales.
Kejutan diperkirakan masih akan terjadi, termasuk juga pertandingan hari ini ya, Australia menang atas Tunisia.
Kita bahas malam ini bersama narasumber pengamat sepak bola Tommy Welly, Bung Towel. Selamat
Malam. Selamat malam, Putri.
Terima kasih atas waktu Anda, Bung Toel.
Bung Toel, sebenarnya dari beberapa laga yang saya sebutkan tadi itu mana yang paling mengejutkan untuk Anda?
Arab Saudi menang 2-1 dari Argentina dan Jepang 2-1 dari Jerman.
Itu dua pertandingan yang menurut saya hasilnya memang pantas disebut sebuah kejutan besar.
Karena memang sama sekali tidak ada dalam bayangan Anda mereka diunggulkan?
Ya, betul. Arab dan Jepang memang tidak diunggulkan, terlebih ketika mereka berhadapan dengan tim seperti Argentina dan Jerman dengan kualitas sepak bola.
Memang bahwa gap pertandingan atau gap kualitas sepak bola sudah mulai makin dekat antara tim-tim besar dengan tim-tim dari Asia misalnya atau Afrika.
Tapi bagaimana Arab Saudi bisa comeback, berubah di babak kedua, ke Jepang bisa comeback, berubah di babak kedua, itu yang menarik dari sisi sepak bola.
Bung Toel tadi sudah mengatakan soal Asia dan Afrika.
Beberapa analisis mengatakan ini kebangkitan Asia Piala Dunia saat ini.
Anda sepakat dengan itu?
Mudah-mudahan kalau tagline-nya AFC, Federasinya Sepak Bola Asia kan The Future is Asia. Ya, mudah-mudahan mulai bisa terlihat. Cuma saya lihat mungkin baru bisa dilihat secara konsisten lewat Jepang ya. Jepang secara konsistensi bisa merepotkan tim-tim Eropa lah. Di 4 tahun lalu di Rusia juga Jepang kan lolos sampai perempat final. Hampir mengalahkan Belgia sebelum kecolongan oleh Belgia di menit-menit akhir dan gagal ke semifinal.
Iya. Bung Towel, kalau misalnya Anda lihat selama beberapa tahun terakhir, memang kualitas pemain Asia ada pertumbuhan signifikan.
Apakah memang ini berpengaruh karena banyak sekarang yang juga sudah merumput di Eropa atau bagaimana?
Ya, kalau khusus Jepang memang Jerman Bundesliga itu stepping stone pertama.
Jadi pintu gerbang pertama mereka memasuki Eropa. Rata-rata lewat Liga Jerman.
Mereka bersaing, mereka mulai merasakan atmosfer sepak bola Eropa lewat Jerman, lalu kemudian yang hebat-hebatnya bisa kemudian pindah ke liga-liga yang lebih glamor seperti di Liga Inggris misalnya.
Kagawa yang sekarang pun saya pikir ada cukup banyak pemain Jerman, pemain Jepang yang bermain di Bundesliga Jerman.
Jose Mourinho mengatakan sebenarnya tidak seberapa terkejut dengan kemunculan tim Asia.
Yang tidak dijagokan ini karena mengatakan memang kualitas permainan dan kualitas mentalitas Asia dan Eropa berbeda.
Apa perbedaannya, Bung Towel, sebenarnya?
Ya sebetulnya karena Eropa kan punya tradisi yang kuat dalam sepak bola, dalam hal Piala Dunia gitu kan.
Kan ada 8 negara Eropa yang sudah jadi Piala Dunia, tapi Asia kan belum.
Dari sisi perwakilan pun kan Eropa mendapatkan jatah perwakilan yang sangat banyak.
Dari 32 finalis kan 13 Eropa.
Sementara Asia kan empat
Setengah lah, setengah jatah tiketnya kan.
Untuk tahun ini, 2022 ada 5 ya.
Pun reputasinya memang masih kalah dibandingkan Eropa.
Gap itu perlahan mulai diperkecil oleh tim Kroasia.
Gapnya diperkecil, berarti sekarang yang selama ini muncul di benak masyarakat awam, masyarakat kebanyakan faktor fisik itu berpengaruh.
Sudah tidak terlalu berpengaruh lagi atau bagaimana?
Kalau fisik dalam konteks tinggi badan, iya.
Itu sudah bukan yang paling utama lagi lah, nggak perlu di.
Nggak perlu dijadikan alasan gitu loh.
Sangat menarik kan kemarin adalah perubahan taktikal.
Bagaimana Arab merubah taktikal, pendekatan di babak kedua, juga sikap mentalnya berubah.
Karena ada team talk dari pelatih Hervé Renard.
Sangat menarik menurut saya sih.
Jadi katanya kalau kamu nggak mau main.
Bola pressing, bawa hand.
Ambil foto sama Messi katanya kan. Iya. Motivasi yang sangat kuat.
Kalau Jepang juga perubahan taktikal di babak keduanya bagus.
Pergantian pemainnya juga sangat bagus.
Pelatih Jepang, dan itu yang mengubah situasi pertandingan.
Kalau sekarang sebaliknya nih.
Kalau sekarang menurut Anda, Bung Toel, setelah melihat beberapa pertandingan ini,
Apa yang terjadi sebenarnya dengan tim-tim unggulan?
Mengapa bisa kedodoran?
Hmm.
Kebanyakan Eropa itu sedang dalam proses kompetisi.
Jadi faktor cedera, faktor konsentrasi mungkin bisa jadi problem mereka di awal.
Biasanya tim-tim seperti Jerman itu menanjak secara grafik.
Nah, ini sekarang kemarin di pertandingan pertama langsung menghadapi intensitas tinggi di luar dugaan dari Jepang.
Kalau kita lihat babak kedua, Jepang itu katakanlah menghindar pertarungan di lapangan tengah. Karena
Kualitas kalah materi.
Bolanya direct ke depan.
Dan pergantian pemain depan yang sangat kuat dalam berlari, duel-duel lari itu yang merepotkan Jerman di babak kedua.
Ya, bagaimana dengan Argentina, Bung Toel?
Ya, Argentina secara materi sebetulnya sangat bagus.
Memasuki Piala Dunia dengan.
Mentalitas yang sangat positif karena 36 kali pertandingan belum terkalahkan.
Jadi memang sangat di luar dugaan gitu loh kalah oleh Arab Saudi.
Karena secara materi kan Argentina favorit, lalu dengan Lionel Messi yang dianggap dunia terakhir.
Dari beberapa pertandingan ini.
Yang Anda lihat tim yang cukup konsisten dan memberikan performa terbaik yang mana, Bung Towel?
Yang mana nih? Eropa, Amerika Latin?
Mana saja, mana saja di semuanya?
Oke, kalau Eropa yang kelihatan bagus kan Spanyol dengan Prancis lah.
Walaupun Prancis bermasalah dengan banyaknya cedera pemain utama tuh.
Tapi paling tidak mereka masih bisa melewati krisis cedera itu kan.
Saat memasuki Qatar malah cedera.
Di transisinya berhasil dilewati di pertandingan pertama.
Jadi kalau buat Eropa saya pikir Prancis, Spanyol, Inggris posisi yang startnya cukup baik lah.
Kalau Amerika Latin ya berhasil lah.
Paling nggak masih mulus.
Yang sebaliknya sekarang, tim yang tidak sesuai dengan harapan Anda.
Argentina tidak sesuai secara hasil.
Jerman sebetulnya main bagus waktu lawan.
Jadi bukan karena Jermannya jelek.
Karena Jepang cerdik di babak kedua dan perubahan pergantian pemainnya itu yang tepat dilakukan oleh Jepang.
Jadi saya nggak bisa menganggap Jerman itu jelek.
Memang masih punya peluang dan besok Senin dini hari ya.
Jerman akan tarung habis-habisan dengan Spanyol.
Yang terdekat Polandia, Arab Saudi.
Apa kira-kira yang bisa kita harapkan dari pertandingan ini?
Saya pikir Arab akan tampil dengan percaya diri yang lebih baik.
Hanya kalau motivasi mereka seolah-olah katakanlah sudah memenangkan Piala Dunia.
Karena sudah mengalahkan Argentina.
Itu yang bahaya. Ah, iya.
Rasa puas itu kan sudah mereka dapatkan.
Wajar sih kalau Arab merasa sudah seolah-olah meraih Piala Dunia.
Karena mengalahkan Messi, mengalahkan Argentina.
Dapat hadiah mobil mewah.
Artinya kalau mereka merasa sudah sampai pada kekuasaan tertinggi.
Itu yang bahaya.
Karena Polandia punya Robert Lewandowski kan.
Dan itu yang betul-betul harus diwaspadai.
Tapi pada saat yang sama pelatih Polandia juga merasa harus betul-betul berhati-hati menghadapi Saudi Arabia.
Dengan itu tadi perubahan taktik yang disampaikan tidak bisa dibaca sebelumnya.
Betul itu, Bung Toel?
Ya, pemain-pemain Arab Saudi kan tidak ada yang bermain di Eropa ya.
Kebanyakan pelatih Eropa pasti agak kurang lah.
Kurang literatur tentang pemain-pemain Arab lah.
Pun sekarang secara video analisis kan pasti ada.
Tapi kurang lebih oke lah.
Pelatih Polandia mengatakan bahwa mereka tidak terlalu familiar dengan permainan Arab Saudi, itu normal saya pikir.
Cuma kekuatan Arab Saudi ini di sosok pelatihnya.
Hervé Renard ini sangat sangat kuat menurut saya sih.
Mempengaruhi peningkatan prestasi dari Arab Saudi.
Sebenarnya kalau misalnya Arab Saudi sendiri punya keuntungan dari faktor cuaca dan crowd, dukungan masyarakatnya nggak sih?
Ya mungkin faktor cuaca dan sebagainya.
Walaupun kan Qatar 2022 ini kan stadiumnya dilengkapi dengan AC toh.
Alat pendingin yang mengatur suhunya supaya tetap nyaman bagi pemain-pemain Eropa.
Antara kisaran 20 sampai 23 begitu kan.
Dan mainnya pun kan sekarang.
Atau akhir tahun.
Ini kan Piala Dunia yang berbeda dari Piala Dunia kebanyakan yang biasanya berlangsung di musim panas.
Jadi bisa jadi alasan juga lah. Oke, oke.
Kemudian yang juga ramai diperbincangkan dan supporternya udah saling berantem ini Argentina Meksiko, Bung Toel.
Kira-kira apa yang akan terjadi?
Iya, ini pertandingan yang sangat tricky, bahaya buat Argentina.
Argentina sudah kalah duluan atau sudah kecolongan oleh Arab Saudi.
Targetnya harus menang.
Hidup mati, do or die bagi Argentina, bagi Messi.
Yang orang pikir bahwa Messi akan lengkap karirnya kalau dipersembahkan juara Piala Dunia.
Jadi ini pertarungan yang sangat berat buat Argentina.
Terutama Meksiko sendiri punya ambisi.
Ambisinya Meksiko sebetulnya selalu lolos ke babak grup. Selalu lolos dari babak grup.
Jadi ini lawan yang Meksiko ini.
Lawan yang nggak mudah.
Apalagi pelatihnya asal Argentina.
Pelatih Messi di Barcelona.
Iya, dan dikatakan sudah bisa membaca kira-kira apa yang akan dilakukan oleh Messi gitu ya, Bung Toel ya?
Ya kurang lebih kan sudah biarlah.
Sekarang pemain-pemain hebat itu bisa kita saksikan setiap minggu kan di layar televisi.
Jadi nggak ada lagi yang baru.
Nggak ada lagi yang terlalu aneh gitu loh.
Apakah artinya sekarang Messi menanggung beban yang cukup berat ini, Bung Towel?
Dia sejak dia tampil di Piala Dunia.
Sebetulnya bebannya memang selalu berat ya.
Terutama sejak 2010 lah.
Penampilan pertamanya kan 2000.
Tetapi saat itu kan usianya masih sangat muda lah.
Itu dia usianya 19.
Jadi belum jadi tulang punggung.
Tapi sejak 2010 bebannya memang selalu berat.
Bung Towel, apakah Anda juga melihat kira-kira akan masih ada banyak kejutan lagi di babak penyisian grup ini?
Ada grupnya Korea Selatan, Uruguay, Portugal.
Itu juga masih terbuka kemungkinan.
Karena sekarang jarak kualitas sepak bola yang makin sempit di antara tim-tim besar maupun dengan tim-tim underdog gitu.
Prediksi Anda nih, tim-tim underdog itu tadi, tim-tim kuda hitam kira-kira yang bisa lolos ke babak selanjutnya.
Mana saja, Bung Toel?
Lolos ke babak selanjutnya Jepang.
Bisa menyodok, itu akan bisa mengejutkan.
Kalau bisa misalnya mengatasi Spanyol gitu kan.
Kalau dari Asia yang paling kuat bisa underdog yang bisa merepotkan sejauh ini saya lihat Jepang dan Korea Selatan mungkin ya.
Jepang dan Korea Selatan.
Baik, Bung Toel, terima kasih banyak malam hari ini kita sudah berbincang.
Sebentar lagi kita akan juga mengikuti pertandingan Polandia Saudi Arabia atau sudah mulai sekarang? Ya.
Baik, terima kasih banyak Bung Towel malam hari ini.
Selamat menonton Piala Dunia.